Ya, Rabu besok Komisi 3 DPR menggelar rapat dengan pendapat bersama Menko Polhukam Mahfud MD.
DPR akan meminta kejelasan soal gaduh transaksi 349 triliun di Kementerian Keuangan.
Melalui akun Twitternya, Mahfud MD memastikan hadir dan justru meminta Komisi 3 DPR tidak lagi menunda rapat.
Namun di balik aksi saling tantang ini, benarkah ada unsur pidana ketika data transaksi janggal?
Berupa laporan hasil analisis PPATK disampaikan ke publik.
Kita akan membahasnya malam hari ini bersama pakar TPPU, ada Prof. Yenti Garnasih. Selamat malam, Prof.
Prof Yenti bisa mendengar suara saya di studio?
Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dan ada Pak Arsul Sani, anggota Komisi 3 DPR RI. Selamat malam, Pak Arsul.
Selamat malam, salam.
Saya akan ke Pak Arsul terlebih dahulu.
Tadi bagaimana menanggapi tantangan dari Pak Mahfud MD?
Besok jangan ditunda lagi.
Saya kira pertama saya ingin jelaskan bahwa besok itu bukan pertandingan tinju atau gulat.
Jadi kita nggak usah tantang menantang ya.
Besok itu acara untuk menjelaskan, mencerahkan publik tentang apa sih yang ada.
Dalam atau dibalik apa yang disebut sebagai transaksi mencurigakan 349 triliun itu.
Kalau kemudian Pak Mahfud kata menantang itu kan biar agak hangat sedikit lah ya.
Jadi saya melihatnya seperti itu.
Bahwa saya akan hadir, insya Allah.
Saya akan hadir.
Tidak lucu juga kalau saya bagian dari yang mengundang, kemudian yang mengundang.
Tidak hadir ya.
Itu tidak logis saya kira ya.
Nah, berikutnya lagi saya kira kemudian kita semua itu akan buka tetapi ya.
Karena ini negara hukum, maka yang disebut dengan due process of law itu juga harus tetap kita perhatikan.
Due process of law itu menyangkut mana yang sudah saatnya dibuka.
Mana yang ya dibukanya itu nanti pada saat.
Yang akan datang.
Kalau saya boleh pinjam Bu Yenti ini dari beberapa kali kita bertemu.
Agar kemudian tidak, ya kalau dibuka semua sekarang.
Maka kemudian yang menjadi target sasaran itu sudah bersiap siap.
Sudah merapikan segalanya, maka ikannya malah lepas.
Tapi sebelumnya ya Pak Arsul, sebelumnya sejumlah anggota DPR juga menilai.
Apa yang dilakukan oleh Mahfud ini?
Sebenarnya hanya sekedar sensasi begitu, menyampaikan isu yang bombastis.
Namun tidak jelas follow up-nya.
Bahkan ada juga yang sempat menyebutkan sekedar cari panggung.
Ya wajar saja, DPR itu kan ada 9 fraksi.
Ada 580 anggota.
Tentu kan sudut pandangnya bisa berbeda-beda ya.
Saya terus terang tetap berhusnudon ya.
Bahwa Pak Mahfud itu melakukan.
Bukannya dalam konteks untuk tentu memperbaiki.
Melakukan penegakan penegakan hukum atas hal hal yang merupakan tindak pidana.
Tindak pidana asal dan tindak pidana pencucian uang.
Namun demikian, memang ya ada hal-hal yang dalam tata kelola komunikasi pemerintahan antar lembaga.
Tata hubungan pemerintahan itu memang yang harus diperbaiki.
Contoh nih, saya kasih contoh ya.
Pak Mahfud sebagai Menko Polhukam adalah Ketua Komite Koordinasi Nasional Pencegahan dan Pemberantasan TPPU.
Bu Sri Mulyani itu adalah anggota komite.
Nah, kalau kemarin misalnya Bu Sri Mulyani menyampaikan di Komisi 11 yang menjadi mitranya,
Bahwa ketika tanggal 8, ya, 8 Maret pertama kali Pak Mahfud mengumumkan.
Ini kan menimbulkan pertanyaan.
Memangnya ketika mau diumumkan di komite ini tidak diolah dulu.
Tidak bertemu dulu.
Memangnya komite itu walaupun sebuah kumpulan orang yang tentu bekerja atas dasar kolektif kolegial.
Itu jalan sendiri-sendiri.
Nah, ini kan hal-hal yang harus diklarifikasi.
Ada Pak Ketuanya mengumumkan, anggotanya kaget.
Nah, ini adalah satu-satu contoh-contoh yang ya saya buka saja.
Sebenarnya belum tidak mestinya tidak saya.
Besok. Tapi oke lah, karena.
Karena ini kita itu tujuannya bukan untuk satu mempermalukan orang.
Bukan. Ini kita tujuannya adalah agar hal-hal yang memang perlu diproses hukum.
Kita proses hukum, tapi sekali lagi dengan memperhatikan prinsip-prinsip due process of law.
Nanti due process of law apa Bu Yenti itu lebih pinter untuk menerangkannya dari saya.
Baik, kalau gitu saya akan langsung ke Bu Yenti.
Tadi menanggapi apa yang dikatakan Pak Arsul.
Bahwa apa yang disampaikan pertama kali oleh Pak Mahfud pada tanggal 8 Maret itu membuat Sri Mulyani kaget.
Selain itu, kejanggalan lain juga pada saat itu Pak Mahfud juga mengatakan bahwa.
Yang diungkapkan atau yang disampaikan pada saat ini bukan terkait kasus korupsi.
Melainkan tindak pidana pencucian uang.
Tanggapan Anda seperti apa?
Ini kan kita menanggapi yang dari LHA PPATK.
Itu adalah info ya, kalau sebagai ini kan masalah tindak pidana pencucian uang.
Ini kan masalah tindak pidana sekarang ini, yaitu ada kalau ada pidana itu kan ada yang lapor.
Nah, kali ini penemunya, pelapornya adalah PPATK.
Berdasarkan ada transaksi mencurigakan dari lembaga keuangan yang ada dalam Undang-Undang TPPU.
Lapor kepada PPATK.
Kemudian karena itu mencurigakan oleh PPATK dianalisis.
Nah, kemudian hasil analisis inilah maka PPATK sebagai pelapor.
Harusnya diserahkan kepada penyidik.
Penyidik tergantung kejahatan asalnya yang mana, orangnya siapa dan berapa dan bagaimana.
Kemudian ini yang disampaikan, saya juga tidak tahu ya aturannya, mungkin Pak Asol bisa bantu.
Kenapa PPATK menyampaikannya kepada Menko Polhukam gitu? Apakah memang begitu?
Tetapi yang jelas tidak boleh disampaikan.
Disampaikan secara terbuka besok ya tidak boleh, nanti hilang semua gitu.
Namun harus selesai.
346 triliun itu harus betul-betul disampaikan.
Tetapi pada waktu itu, misalnya tadi disebutkan Pak Mahfud menyatakan ini adalah TPPU bukan korupsi.
Nggak bisa juga.
Jadi ini adalah TPPU, dugaan TPPU yang nanti diserahkan kepada penyidik.
Nanti penyidiknya yang akan menentukan apakah TPPU ini berasal dari tindak pidana.
Asal korupsi, ataukah hanya pajak, ataukah biaya cukai, ataukah narkotika, atau dan sebagainya lah.
Tapi kelihatannya selain pajak dan biaya cukai bisa jadi adalah korupsi juga.
Kalau ada pajak dan bea cukai tetapi ada keterlibatan pejabatnya.
Yang kemudian pejabat-pejabat yang harus LHKPN itu di satu sisi ternyata menerima suap atau gratifikasi kan.
Bisa masuknya dari korupsi.
Penyidik korupsi saja daripada penyidik Kementerian.
Dan diserahkannya juga bukan kepada menteri harusnya, karena ini adalah due process of law.
Ini diserahkannya juga kepada penyidik.
Penyidik direktoratnya Bea Cukai dan Pajak.
Jadi dirjen lain harusnya tidak boleh lihat karena ini sangat rahasia.
Karena apa? Ini untuk menyelamatkan kalau seandainya ini benar-benar hasil kejahatan yang sudah mengalir.
Yang kita temukan dari alirannya yaitu dugaan TPPU yang kemudian kita
Lihat kejahatan asalnya ini.
Nanti kalau diributkan orangnya tahu sudah terlanjur, nanti keburu hilang.
Bukan hanya orangnya, siapa tahu kita berkaitan dengan saksi-saksi atas peristiwa itu.
Bisa melarikan diri dan sebagainya.
Maka ada pasal 11 itu tidak boleh disampaikan selain untuk kepentingan proses hukum itu.
Ya, itu artinya kemarin.
Penyidikan, penuntut maupun di pengadilan.
Itu artinya kemarin ketika Pak Mahfud MD dan juga Ibu Sri Mulyani.
Menyampaikan data secara detail kepada media.
Itu bukan langkah yang tepat untuk mengungkap adanya dugaan tindak pidana pencucian uang.
Ataupun korupsi di lingkungan Kementerian Keuangan.
Bukankah masyarakat juga berhak untuk mengetahuinya secara transparan begitu?
Iya, ya. Jadi kemarin itu ya kalau misalnya ada laporan.
Karena begini kan, Pak Mahfud tentu tidak mungkin kan minta kepada PPATK.
Yang harus ditelusuri Pak Arsul Sani.
Kenapa PPATK langsung memberikan ke Pak Mahfud gitu kan?
Padahal kan kalaupun memberikan, sampaikan dong bahwa ini ditindaklanjuti saja gitu.
Kalau pemerintahannya mau betul-betul mau bersih.
Dia tindak lanjuti tanpa ada keinginan untuk melindungi.
Harusnya seperti itu yang diinginkan masyarakat.
Kalaupun sudah terlanjur bahwa ini adalah disampaikannya nggak detail satu orang.
Satu orang kan tidak.
Tetapi kalau menyatakan bahwa terlalu terburu-buru.
Bahwa itu tidak ada korupsinya, tidak mungkin bilang begitu.
Jadi paling tindak pidana.
Ini adalah dugaan tindak pidana pencucian uang.
Memang itu sistemnya, sistem TPPU dalam undang-undang TPPU adalah.
Bahwa pelapornya bisa jadi pelapornya adalah PPATK.
Karena mendapatkan itu juga belum alat bukti sebetulnya kan.
Itu pendukung sih sebetulnya.
Nanti didalami oleh penyidik.
Kemudian dicari peristiwa tindak pidananya.
Kemudian ditentukan siapa tersangkanya.
Pak Arsul, apakah itu juga yang menyebabkan Anda
Dan juga beberapa rekan lainnya seperti Arteria Dahlan.
Kemudian Benny K. Harman melaporkan atau bisa melaporkan Pak Mahfud MD.
Dengan dugaan potensi pidana atau PPATK juga.
Karena melaporkan atau menyampaikan data yang seharusnya tidak boleh dibuka ke publik begitu. Ya.
Ya, sebetulnya kita belum sampai ke sana.
Yang disampaikan hanya kan dengan gaya masing-masing.
Kayaknya Pak Benny Harman.
Pak Arteria, kayak saya kan berbeda-beda juga ya.
Karena memang di DPR itu ada 9 fraksi.
Di Komisi 3 ada 53.
Tetapi kan kemudian ketika itu disampaikan.
Ditangkap oleh publik, pesan umumnya adalah DPR mau menghalangi Pak Mahfud MD.
Untuk mengungkap ya tindak pidana pencucian uang, gitu kan.
Yang itu adalah kita anggap sebagai kejahatan yang serius.
Padahal kalau yang disampaikan Bu Yenti itu sebetulnya sama yang ada di kepala kita.
Bagi kita yang berlatar belakang hukum.
Kan tidak semua yang ada di ruang publik kan juga memahami hukum.
Karena memang kuliahnya atau disiplin ilmunya kan juga belum tentu semua hukum ya.
Yang sebetulnya ingin disampaikan.
Mungkin kalau tadi bahasanya Bu Yenti kan bahasa yang ilmiah dan santun, begitu ya.
Itu ingin dikatakan.
proses hukum itu harus dijalankan
Yakni proses hukum yang baik, yang berkeadilan.
Itu juga harus dipegang, tidak boleh ditabrak.
Salah satu bentuk due process of law itu antara lain.
Tidak boleh kemudian mengumbar data begitu saja ya kepada publik.
Dalam hal ini kalau saya pakai bahasa pasal 11 itu.
Dokumen dan keterangan-keterangan.
Itu sebetulnya yang kami sampaikan itu sudah sama dengan seperti yang disampaikan Bu Yenti itu.
Tapi mengingatkan, bukan menghalangi.
Nah, apakah publik kemudian tidak berat?
Boleh, tapi pada saatnya.
Jadi kan alurnya itu.
Tadi kan PPATK kalau Bu Yenti sebut sebagai pelapor.
Menyampaikan kepada APH namanya.
Aparatur penegak hukum.
Kalau itu tindak pidana kepabeanan dan
Dan biaya cukai.
Maka kepada penyidik PPNS di Ditjen Bea Cukai.
Kalau itu perpajakan PPNS dipajak.
Kalau itu korupsi.
Ada korupsinya tadi seperti yang disebut sebut Bu Yenti.
Karena misalnya ada penyertaan keterlibatan orang dalam.
Maka itu tidak boleh kemudian diserahkan kepada pihak cukai.
Tapi harus dibawa ke KPK.
Ke Gedung Bundar atau Bareskrim Polri.
Itu yang sebetulnya, nah.
Kemudian kita harapkan.
Kan nanti kan direspon oleh penyidik.
Seperti apa LHP dan LHA-nya itu.
Nanti pada saatnya.
APH itulah yang mengumumkan.
Jadi hak publik untuk mendapatkan informasi.
Itu juga terpenuhi.
Tapi tidak bisa hari ini.
Kita ingin buka saja semuanya terus kita buka.
Karena itu kemudian menjadi tidak sesuai dengan.
Ya, kan ini berdasarkan laporan.
Transaksi tidak wajar ini sudah ada sejak 2009 sebenarnya.
Baru dilaporkan belakangan itu.
Apa itu artinya ada pembiaran selama ini, Pak Arsul?
Kalau saya ambil contoh ya.
Dalam laporan kinerja PPATK.
Jadi kan PPATK ini.
Justru harus membuat laporan itu bukan kepada Menko Polhukam.
Kalau di undang-undang kepada presiden dan DPR.
Tiap 6 bulan.
Nah, dalam laporan kinerja tahun 2000.
Yang disampaikan oleh PPATK kepada DPR.
Antara lain disebutkan.
Bahwa dari semua LHP dan LHA yang disampaikan kepada APH.
Berarti kalau disampaikan kepada APH itu.
Transaksi tindak pidana pencucian apa.
Transaksi mencurigakan yang ada.
Dugaan tindak pidana pencucian uang ini.
Terkait dengan tindak pidana asal.
Bisa terorisme juga gitu ya.
Itu ada indikasinya.
Itu disebutkan oleh PPATK.
Nah, itu mestinya kemudian tayangan saya.
Juga komite lah katakanlah.
Itulah yang kemudian melakukan rapat koordinasi.
Karena di dalam komite koordinasi itu.
Komite TPPU kita sebut demikian.
Itu yang dipimpin Pak Mahfud itu juga.
Beranggotakan mulai dari Kapolri,
Dan lain sebagainya.
Itu semua unsur penegak hukum lah.
Yang punya PPNS di sana.
Baik, saya akan terakhir ke Bu Yenti.
Bu Yenti, saya sempat membaca usulan Anda di beberapa media nih.
Soal perlu dibentuknya tim bayangan.
Sebelum dilakukan penyidikan.
Bukankah nanti ini akan jadi tumpang tindih?
Iya, jadi gini, kan ini kan kemarin ya.
Sebelum dipanggil oleh DPR kan.
Kita nggak mau masalah.
Masalah kalau bagi kita.
Karena itu produknya PPATK.
Berarti kan ada kemungkinan terjadi tindak pidana.
Kita tidak mau masalah ini malah terganggu.
Karena ada permasalahan politik.
Atau permasalahan dinamika antara eksekutif dan legislatif lah gitu ya.
Ini kan seperti itu.
Apalagi tadi pertandingan tinju kan, bukan ya Pak ya?
Ini bagaimana caranya?
Apalagi ini kan bersamaan dengan LHKPN.
Hanya memang saya agak bingung juga ya.
Itu apa ya, periodisasi apa 2009?
Karena kalau penyidik pajak itu.
Penyidik-penyidik itu kan baru 2010 tuh undang-undangnya.
Baru 2010 seharusnya.
jadi apa patokannya dua ribu sembilan
2009 itu juga tidak boleh asal-asalan juga kepada masyarakat.
Harus ada alasannya.
Kenapa ngambil periodisasi 2009?
Padahal TPPU ada sejak 2002.
Itu kan harus dijelaskan.
Kemudian Ibu Sri Mulyani tadi mengatakan bahwa.
Yang lain sudah ditindaklanjuti.
Kalau sudah ditindaklanjuti.
Kenapa PPATK mengirimkan?
Harus dijelaskan juga oleh PPATK harusnya.
Bahwa yang disampaikan itu.
Bukan berarti semua belum ditindaklanjuti.
Ini juga harus sinkron.
Maka tadi saya setuju dengan Pak Asrul Sani.
Komunikasi, komunikasi etika profesi berpolitik.
Atau berpemerintahan yang baik itu juga harus dijaga.
Gitu kan. Ini kan antar lembaga.
Antar lembaga sendiri sudah tidak sinkron.
Masyarakatnya bagaimana ini lembaga dalam eksekutif.
Nah, sekarang DPR-nya, legislatifnya kemudian masuk.
Waktu itu saya mengatakan kalau dibiarkan bagaimana ini?
Kemudian menjadi perbincangan sementara.
Kita tidak lupa loh Pak Asrul Sani.
PPATK juga mengatakan bahwa sudah menunda transaksi.
Padahal menunda transaksi itu hanya 20 hari.
Dan itu berkaitan dengan alun.
Padahal Alun waktu itu LHKPN-nya 56 M.
Dan kemudian beberapa hari kemudian 500 M.
Nah, ini kan harus segera dilakukan.
Jangan kita terbuai dengan pembahasan-pembahasan.
Diproses hukum pidananya bagaimana?
Apakah ini memang korupsi dari LHKPN saja?
Yang kemudian pindah ke penindakan.
Dan ternyata kemudian ada pejabat-pejabat lain kan.
Nah, ini yang saya katakan.
Harus ada tindakan-tindakan apa pun ya.
Yang mendorong bahwa antara APH yang ada itu harus segera apa.
Tangkap itu apa yang ada dari PPATK.
Ditindaklanjuti secara hukum.
Biar aja lah ada pembahasan-pembahasan yang.
Nanti mungkin besok di DPR harus dibenahi lah.
Cara begini kan membuat kisruh dan menimbulkan ketidakpercayaan.
Bukan saja kepada pemerintah, tetapi juga pada DPR.
Ada orang menyatakan bahwa seolah olah DPR ini.
Pak Mahfud membuka, kan itu sudah ketangkap di netizen itu banyak sekali.
Ini kan ini dampak seperti ini kan tidak baik.
Itu saja yang saya sampaikan.
Baik, itu berarti memang penanganannya harus segera mungkin.
Seperti yang tadi disampaikan oleh Pak Arsul dan juga Ibu Yenti.
Bahwa jangan sampai memberikan celah kepada para pelaku.
Untuk mengamankan apa yang sudah dilakukannya.
Dan bahkan juga memberikan peluang bagi para saksi.
Untuk tidak mau memberikan keterangan.
Kita tunggu saja bagaimana hasilnya besok.
Dan mudah-mudahan tadi apa yang sudah disampaikan Bu Yenti itu.
Bisa dikupas secara tuntas kepada Menko Polhukam Pak Mahfud MD.
Maupun kepada PPATK dan juga Kementerian Keuangan.
Terima kasih atas waktunya Pak Arsul Sani.
Anggota Komisi 3 DPR RI dan juga pakar TPPU Bu Yenti Garnasih.
Selamat malam dan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam.